Terima kasih Anda masih bersama kami.
Garuda Indonesia Travel Fair atau GATF 2018 kembali digelar.
Memasuki hari kedua acara GATF 2018, puluhan pengunjung memadati area Jakarta Convention Center JCC pada Jumat pagi.
Meskipun loket tiket belum dibuka, namun puluhan pengunjung sudah mengantri dengan tertib.
Demi berburu promo paket wisata yang ditawarkan di GATF 2016.
Bahkan salah satu pengunjung mengaku sudah mengantri bersama dengan beberapa rekannya sejak Kamis pukul 10 malam.
Gelaran tahunan ini diselenggarakan hingga besok 7 Oktober 2018 di Jakarta Convention Center.

Tapi memang Ibu sering kalau ada travel fair gini selalu hadir?
Iya, sering ikut.
Ikut ngantri juga dari malam?
Baru kali ini kalau ngantri dari malam biasanya.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Fitriah Sungkar di Jakarta Convention Center.
Selamat siang, Fitria.
Bagaimana? Masih adakah antrian-antrian yang juga pengunjung dari malam kemarin begitu?
Dan saya mau bertanya mengenai
Ada atau seperti apa di sana?
Silakan laporan Anda.
Siang ini memang tadi saya datang sekitar pukul 10 begitu.
Dan di area penjualan ataupun antrian tiket masuk ke area penjualan tiket.
Memang tidak ada antrian yang cukup berarti begitu.
Jadi memang jika kita dengar gitu.
Memang dari malam.
Malam sebelumnya dari Kamis malam sudah ada yang mengantri sejak.
Untuk pembukaan pada hari Jumat, di hari Sabtu ini.
Tadi juga saya mencoba mengkonfirmasi dengan panitia mengatakan bahwa memang tidak ada antrian yang.
Jika kita dengar sebelum-sebelumnya yang dari antri dari malam gitu dan lain sebagainya.
Memang tadi jika kita tadi sebelumnya kita dengar tayangan sebelum ini.
Memang ada sejumlah promo yang mengharuskan para pengunjung ataupun calon pembeli.
Untuk datang lebih awal untuk mendapatkan promo tersebut.
Untuk antrian di hari biasa.
Jika di tahun sebelumnya ataupun pada bulan April kemarin.
Di mana perhelatan yang sama itu gate ataupun penjualan dimulai pukul 10 pagi.
Ini tahun ini ataupun pada bulan ini jauh lebih awal itu.
Jadi sekitar 8.30 para pengunjung sudah bisa langsung masuk.
Dan langsung membeli tiket tujuan ataupun destinasi favorit mereka masing-masing.
Jadi memang tidak ada antrian yang cukup berarti.
Saya masuk juga Anda bisa melihat ini di belakang saya ada di area di mana tiket penjualan.
Memang sangat ramai begitu.
Banyak sekali dari flow pada pengunjung yang masuk ini cukup banyak.
Namun memang tidak terlalu sesak gitu.
Jadi memang sangat masih cukup nyaman ketika masih ada pengunjung yang ingin datang.
Mungkin Anda, Ila, juga ada niat untuk datang ke sini dan membeli tiket.
Saya lihat contekan sedikit di papan ini sebagai contoh saja.
Tiket untuk ke Bali itu dimulai dari Rp550.000.
Jika kita melihat di luar harga dari dijual di travel fair gitu.
Mungkin harganya bisa 1 juta dan untuk one way begitu.
Jadi kalau kita hitung 550 per tiket itu one way.
Jadi tiket return mungkin itu sekitar 1 juta gitu.
Bisa dibilang juga memang cukup murah.
Nah, itu mungkin salah satu kelebihan dari travel fair.
Di mana memang harga-harga yang dijual untuk destinasi-destinasi.
Baik domestik dan luar negeri itu memang dianggap cukup murah.
Untuk dari destinasi luar negeri sendiri atau internasional ada sekitar 14 tujuan wisata.
Sedangkan untuk rute domestik ada 28 tujuan wisata yang
Di mana para pengunjung bisa datang untuk membeli tiketnya begitu.
Dan acara ini akan dilangsungkan hingga esok.
Acara dibuka dari pukul 8.30 hingga 10 malam.
Jadi cukup panjang waktunya.
Dan berbagai macam bonus-bonus begitu.
Seperti ada cashback dan lain sebagainya.
Dan tidak hanya menjual untuk tiket tiket liburan saja.
Namun bagi Anda yang berniat untuk melakukan ibadah umroh ataupun haji.
Juga sudah ada booth-booth khusus yang menjual paket-paket perjalanan ibadah begitu.
Terima kasih atas laporan Anda.
Mungkin setelah ini saya akan bergabung bersama Anda ke sana.